Venna Melinda akan menggugat cerai Ferry Irawan.
Setelah menjalani pemeriksaan lanjutan.
Di gedung Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur Kamis sore.
Selama 3 bulan terakhir, Vena mengaku tidak bahagia.
Dia sudah mengalami dalam Serta mengalami depresi dan trauma berat hidup bersama sang suami.
Apa yang dialami Vena ini bukan hanya yang di Kediri.
Bukan hanya yang di Kediri.
Ternyata yang dialami sudah dari berapa bulan terakhir?
Sudah 3 bulan.
Didorong terus dibekap mulut dan apa?
Istilah tinju itu fitting, di fitting.
Sampai akhirnya lama kelamaan.
Akhirnya sekarang barulah ketahuan sudah terjadi kerusakan di tulang rusuknya.
Dan yang terakhir itu dibekap.
Dibekap gitu, ya terus gimana?
Saya dikunci pakai dahinya. Oh, dikunci.
Tangan dipegang begitu ditindih terus dikunci.
Hidung saya sama. Oke.
oh dahinya ke hidung kamu
Sampai keras, sampai berdarah.
Venna menyebut suaminya Ferry Irawan.
Kerap melakukan kekerasan fisik dan psikis terhadap dirinya.
Menurut dia, Ferry memiliki rasa cemburu berlebihan.
Saat ia kembali terjun ke dunia politik sebagai calon anggota legislatif.
Selain itu, Ferry kerap mengamuk.
Jika keinginan berhubungan suami istri tidak dipenuhi.
Saya memutuskan kembali ke dunia politik.
Dan di situlah memicu cemburunya berlebihan.
Seperti saya telepon ketua.
Dibilang saya tidak ngerti marwahnya sebagai istri. Hanya.
Sedikit Mas Ferry terkait dengan laporan itu seperti apa, Mas Ferry?
Sementara itu, Kamis pagi,
Ferry Irawan resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh penyidik Subdit Renakta Polda Jawa Timur.
Ia dijerat dengan Undang-Undang KDRT.
Dan terancam hukuman 5 tahun penjara.
Ferry direncanakan diperiksa sebagai tersangka.
Pada Senin pekan depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Khawatir ya dengan Oke, mayoritas khawatir ya. Namun setelah breakdown.
Efek elektoral memang ada sentimen tapi tidak signifikan ya.
Oke, artinya apa? Bahasa manusianya Anda bisa terjemahkan lebih singkat lagi.
Artinya kasus dolar ini belum berimplikasi signifikan terhadap tergerusnya dukungan Pak Jokowi Maruf ya.
Karena isu dolar ini pasti akan menggerus atau berdampak pada Jokowi Maruf ya.
Dan yang kedua, kalaupun kita menganalisa, sebenarnya kan isu dolar ini segmented ya.
Orang yang beraktivitas menggunakan dolar, kemudian ada terpengaruh.
Sebenarnya kan kalau saya pikir berimplikasi langsung ketika dolar ini.
Mempengaruhi basic need yang lain ya.
Mungkin itu menjadi bisa merubah signifikan dukungan ya.
Saya mau tanya Bang Yandri, gimana?
Karena betul sebagian besar masyarakat kan belum merasakan dolar ini naik ya.
Nah, dia akan terasa nanti kalau harga-harga mulai naik.
Kenapa? Misalkan sebagian besar bahan pokok kita ini kan dari luar negeri.
Dan itu kan bayar pakai dolar.
Kalau misalkan nanti para pengimpor itu harus menaikkan nilai apa namanya harga jualnya.
Itu kan akan terasa kepada akar rumput.
Nah, mungkin di situ nanti kalau Mas Ikram mau survei.
Mungkin ada lagi pengaruhnya terhadap elektabilitas Pak Jokowi.
Dan Anda percaya ini punya pengaruh?
Mereka tidak melihat nilai dolarnya.
Tetapi akibat dari dolar itu.
Itu sudah mulai terasa belum?
Ya, kalau sekarang belum.
ATM yang kemudian dikatakan.
Kalau misalkan Pak Jokowi bisa menahan dolar ini.
hari yang lebih baik mungkin nggak akan ada pengaruh
Tapi kalau misalkan terus naik.
Dan itu mempengaruhi nilai-nilai jual di bawah.
Apa merendahkan atau menurunkan daya beli masyarakat.
Itu akan berpengaruh.
Jadi mereka nggak lihat nilai dolarnya.
Tapi bagaimana terasa dampaknya itu.
Berapapun harga dolar.
Selama harga kebutuhan itu nggak naik.
Mau digoreng dengan apa pun itu nggak akan ngefek.
Ya, nggak akan berdampak.
Sekarang persoalan di situ.
Inflasi ya di zaman Pak Jokowi itu terendah di pemerintahan ya.
Dari sejak zaman SBY sampai sekarang.
Jadi itu menunjukkan bahwa ada stabilitas harga.
Sampai pada momen momen tertentu.
Lebaran pun harga pokok itu tidak naik.
Jadi isu dolar, naiknya dolar itu ada isu yang sangat elitis ya.
Dan itu baru akan berdampak kalau ada kenaikan.
Nah, di situ dan sekarang.
Dan itu belum terjadi ya.
Itu sama-sama sepakat pada taraf yang itu ya. Betul.
Karena memang gejolak dolar itu lebih kita sebut dengan gejolak eksternal.
Karena ada persoalan eksternal.
Masalah ini sangat elitis atau merakyat?
Kita dengarkan komentar dari ekonom Rizal Ramli.
Dan sekaligus Presiden Jokowi tentang pertemuan IMF dan World Bank.
Yang saat ini ada di Bali.
Boleh kita putarkan.
topik yang kedua
menyangkut sidang imf bank dunia jokowi dan sby
Topik yang kedua menyangkut sidang IMF.

Memang dari segi biayanya luar biasa besar.
Ada estimate lain-lain mungkin lebih besar lagi.
Itu nyaris 70 juta dolar.
Setahu saya ngadain conference internasional.
Biasanya 10 juta dolar udah hebat, mewah.
Cuman kami sedih sekali.
Kok dalam suasana keprihatinan, bencana.
Di Donggala, di Palu, di Lombok.
Kok semangat jor-jorannya ini nggak berhenti?
Semangat kemewahannya ini luar biasa.
Saya kira tidak ada pesta Bank Dunia kayak begini nih di negara lain.
Bahwa annual meeting sebesar itu, 15.000 yang datang.
Jadi rebutan semua negara, jadi rebutan semua negara.
Karena meeting seperti itu.
Pasti memiliki dampak, paling tidak memberikan citra yang baik.
Terhadap negara yang dipakai untuk pertemuan itu.
Yang kedua mesti yang ditanyakan anggaran.
Anggaran itu dipakai untuk memperluas apron di Bandara Bali.
Dipakai untuk membuat terowongan di persimpangan yang ada di Bali.
Sehingga tidak macet.
Artinya itu juga nantinya setelah ini juga akan.
Ini kita gunakan terus.
Terowongannya juga akan digunakan terus.
Kemudian apron untuk parkir pesawatnya, bandaranya.
Juga dipakai terus.
Bukan sesuatu yang hilang.
Bahwa mereka, ya mereka itu membiayai dirinya sendiri kok.
Hotel juga membayar sendiri.
Makan juga bayar sendiri.
Ya, kita harapkan ini justru akan memperkuat.
Promosi kita untuk Bali, promosi kita untuk tempat-tempat wisata yang ada di Indonesia.
Oke, kita akan bahas ini mengenai ini seberapa penting isu ini di highlight.
Sampai Pak Prabowo mengumpulkan para ekonom dan langsung meng-highlight soal ini.
Bang Yandri, kita akan tanya Bang Yandri usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.

Kena bencana, ya kan. Satu lagi enak kumpul di Bali di hotel mewah.

Itu perlu juga diselidiki benar atau enggak.
Termasuk misalkan kata Pak Jokowi.
Apakah benar nggak orang itu bayar sendiri hotelnya?
Jangan-jangan nanti bisa teman BPK loh.
Nanti kalau misalkan saya di DPR bagian dari pengawasan.
Kalau misalkan ada biaya makan.
Peserta dibebankan kepada biaya negara.
Yang hampir 1 triliun itu.
Berarti Pak Jokowi bohong.
Kata Pak Jokowi Hotel sendiri-sendiri.
Betul, dan ini kan ada rekamannya dan didengar oleh seluruh Indonesia.
Tapi kalau misalkan semua bayar sendiri bagus.
Nggak ada masalah.
Tapi kalau misalkan kita nyiapkan hotelnya.
Karena kita menyambut tamu.
Kemudian makanan kita siapkan.
Berarti kan Pak Jokowi bohong.
Biaya 800 miliar yang di highlight itu.
Menurut Anda juga tidak make sense?
Atau terlalu berlebihan atau wajar-wajar saja?
Ya saya bilang tadi kan di kata.
Kepala Bencana Nasional.
Untuk menangani Palu itu.
Termasuk di Lombok, beberapa masyarakat kan.
Mengeluh kenapa bantuan sampai sekarang belum nyampe.
Nah, bayangkan kalau 1 triliun.
Dimasukkan ke Lombok 500 miliar.
Ke Palu 500 miliar.
Ini kan sesuatu yang sangat manusiawi ngomong begini.
Karena ada dua peristiwa yang bertolak belakang.
Satu, tidak kena bencana di Bali.
Makan enak, tidur enak dan.
Sementara di sini banyak.
Ini komentar yang politis atau memang faktualnya?
Banyak keluarganya yang hilang.
Kemudian belum ditemukan, ada yang patah tulang.
Yang makan susah.
Saya mau tanya, itu statement politis atau statement teknokratis?
Pemimpin bangsa, negarawan memang harus.
Sensitivitas itu harus langsung muncul.
Jadi dibatalkan saja annual meetings ya?
Ya kalau masalah dibatalkan bukan hak kita ya.
Tapi sebaiknya kalau misalkan.
Mungkin apakah diundur ya.
Tidak dalam situasi sekarang carut marut.
Masih ada 5.000 jenazah belum ditemukan di Palu.
Toh sekarang Ribon datang misalnya ke Indonesia dengan senang-senang gitu.
Jadi saya kira ini tinggal momentumnya saja yang dijaga.
Sense of crisis menurut Anda tadi ya.
Kita juga nggak nolak.
oh tamu tamu asing datang ke indonesia gak nolak
Tapi mungkin bisa diundur.
Kemudian kita selesaikan dulu Palu sama Lombok.
Mas Guntur, ini isu ini seminggu ke depan.
Kayaknya akan dipakai ini.
Karena ini narasi sudah mulai dibangun jelang annual meeting.
Gimana komentar Anda?
Kalau kita ngelihat biar ribut kan.
Anda juga ngundang banyak orang.
Untuk bicara seperti ini.
Tapi begini, menurut saya.
Soal apa annual meeting itu ya.
Bank Dunia dengan IMF itu.
Santri bicara Bank Dunia, mantap juga.
Bencana menurut saya itu nggak nyambung gitu.
Kalau bencana di Palu itu.
Tidak ditangani, yang Lombok tidak ditangani.
Maka saya akan orang pertama yang akan protes untuk itu.
Tapi ini kan kedua program yang sama sama sudah jalan.
Kemudian ini pertemuan juga sudah.
Diajukan jauh-jauh hari.
Dan itu dari eranya Pak SBY.
September tahun 2004.
Kemudian juga sudah dipersiapkan jauh-jauh hari ya.
Dan yang paling penting menurut saya adalah.
Kalau kita membaca.
Bagaimana pertemuan IMF dengan Bank Dunia ini?
Tidak hanya bicara soal ekonomi.
Tapi juga membangun solidaritas.
Untuk korban gempa.
Yang di Lombok dengan yang di Palu.
Direktur pelaksana IMF.
Datang bersama Ibu Sri Mulyani.
Dengan Pak Luhut datang ke Lombok.
Kemudian salah satu petinggi Bank Dunia.
Bersama Pak Jusuf Kalla.
Datang ke Palu.
Untuk memberikan santunan.
Untuk melihat.
bahkan kata pak jika
persoalannya itu tidak ada bencana

persoalannya itu malah
Gubernur Sulawesi Tengah.
Yang dari Gerindra katanya.
Yang tidak nampak berbuat untuk bencana.
Itu persoalan menurut saya gitu loh.
Isu soal yang pertemuan tahunan itu.
Jangan dicampur adukkan dengan soal bencana.
Apalagi kalau kita melihat.
Bagaimana kita melihat bagi orang pelaku pasar.
Dan juga bagi orang yang peduli dengan ekonomi dunia.
Dengan pertemuan IMF dan Bank Dunia.
Itu akan menjadi headline.
Di media massa di dunia.
Di tempat yang dulunya pernah didera.
Yaitu di Bali.
Kemudian juga adanya gempa.
Yang ada di Lombok dan Palu.
Tapi Indonesia siap.
Menyelenggarakan momen yang penting.
Jadi manfaatnya lebih banyak.
Dibanding mudorotnya. Kalau
Kalau tidak ada sense of crisis.
Kalau kata Dr. Rizal Ramli tadi.
Harusnya bisa 10 juta dolar saja.
Nggak perlu sampai 70 juta dolar.
Hal-hal yang terlalu berlebihan.
ya yang penting di teliti tadi
Pernyataan Pak Jokowi.
Makan bayar sendiri.
Nah, seperti hal-hal gitu.
Kalau begitu nggak perlu dong.
Sampai 1 triliun.
Nah, kayak gitu gitu gimana?
Terlalu berlebihan.
Anggaran itu kepada akuntabilitas. Ya.
Silakan itu dicek.
Kemudian kalau kita lihat prediksi.
Orang yang datang.
Kata Pak Luhut tadi bilang.
Ada 30 ribu delegasi yang datang.
Itu konsumsi yang orang akan masuk.
Itu sekitar 1 triliun lebih.
Dalam pelaksanaan pertemuan itu gitu.
Jadi manfaatnya lebih banyak.
Manfaat banyak sekali untuk khusus.
Bukan berarti meninggalkan.
Apa yang terjadi di Palu dan
Pertemuan internasional Indonesia itu bagus.
Sebenarnya kan Pak Jokowi.
Bisa juga mengulur waktu.
Dan negara-negara donor kita itu.
Ya, tapi sudah terlaksana.
Dan yang mau saya buktikan nanti.
Saya sebagai anggota DPR.
Boleh boleh datang itu.
Makan biaya sendiri.
Kamar bayar sendiri.
Dan semua bayar sendiri. Kan?
Yang pasti tidak bohong adalah.
Saya pulang dari sini.
adalah saya bayar sendiri
Saya tadi mau tanya ke Anda.
Sudah terbatas sekali.
Kita akan lanjutkan.
Di diskusi berikutnya.
terima kasih mas gunter
Terima kasih Bang Yandri.
Terima kasih Ikram atas perbincangannya.
Demikian layar pemilu terpercaya.
Pada malam hari ini.
Mendapatkan informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya.
Di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.